Saya sempat menjebloskan seseorang ke dalam penjara.
Pada suatu masalah.
Dan dia menculik Andin, Pak.
Tadi itu Tante Rosa ngajak Mama ketemu.
Terus katanya ada Reina.
Mama tahu kalau papa tuh seneng banget.
Kalau ketemu Rena.
Jadi papa juga mau ikut tuh lagi siap-siap lagi di kamar.
Yuk, ikut aja yuk.
Aduh, gimana ya, Ma?
Sebenarnya sih aku mau ikut.
Cuma kayak aku nggak bisa deh.
Janji udah ada urusan.
Ini taksi online nya juga udah deket.
Ya udah gak apa-apa.
Mama udah jalan belum ya?
Ini aku udah di jalan ya.
Mama udah jalan belum?
Iya, ini Mama baru aja mau jalan.
Taksinya baru datang.
Mama udah dapat fotonya kan?
Tapi papa nggak tahu apa-apa soal ini kan?
Ya udah, kita ketemu di sana ya, Ma.
Kita jadi ya ketemu di Spero Cafe.
Bapak yang barusan itu pemilik cafe ini bukan ya?
Itu salah satu pemilik kafe ini.
Namanya Pak Surya.
Kalau begitu saya pesan.
Americano aja satu ya.
Saya sempat menjebloskan seseorang.
Suatu masalah.
Dan dia menculik Andin, Pak.
Andin diculik.
Saya datang ke sana untuk menyelamatkan Andin.
Orang itu minta saya untuk minum racun.
Kalau saya nggak mau Andin nggak selamat katanya.
Kamu yang meracuni anak saya.
Dan mungkin anak saya sekarat.
Berani kamu datang ke sini ya?
Dia yang meracuni Andin waktu itu.
Om udah, Om. Berani ke sini kamu.
Om, udah Om, Angga udah berubah kok.
Dia teman kamu?
Sebelumnya saya minta maaf sama Om.
Tapi saya sudah berubah sekarang, Om.
Saya tahu saya salah.
Sekarang udah baik-baik aja semuanya.
Angga udah baikan sama Al.
Dan sekarang mereka udah berteman lagi.
Dan Angga juga.
Juga ikut dalam penyelidikan kasus pembunuhan Roy.
Saya nggak akan pernah nyakitin Andin lagi.
Om bisa turun tangan.
Al juga sama.
Kalian duduk aja dulu.
Sampai juga.
Terima kasih, Pak.
Saya sudah menemukan alamatnya Sumarno.
Dan saya pun juga sudah ke sana tadi sama Andin.
Tetangganya bilang sama saya semalam Sumarno dan istrinya dan anaknya pergi.
Saya mau kamu cari tahu dia pergi ke mana.
Saya kirim alamat Sumarno ke kamu ya.
Ya, sudah saya terima, Pak.
Bu Rosa alhamdulillah baik.
Rena kemarin sempat ada acara sekolah untuk menghias sepeda.
Pak Nino dan Mbak Elsa yang menemaninya.
Tapi saya lihat Pak Nino bersikap dingin ke Rena, Pak.
Rena kelihatannya sedih.
Tapi Rena baik-baik aja kan?
Bapak sama ibu nggak usah khawatir.
Yaudah kalau gitu saya langsung jalan aja ya, Pak.
Kabari saya kalau ada sesuatu.
Baik, pasti, Pak.
Mas Nino begitu sama Rena karena.
Apa karena berantem sama aku ya, Mas?
Rena kan jadi kena imbasnya.
Nino bersikap seperti itu pasti karena dia mikir Rena itu anaknya Roy.
Tega sekali Nino sama anak kecil.
Dia gak mikir apa.
Kalau dia hanya berhadapan dengan seorang anak kecil yang gak tahu apa-apa.
Udah selesai sekolahnya.
Kalau gitu sekarang Rena temenin Oma jalan-jalan mau nggak?
Kita ke taman.
Kita makan di taman.
Terus kita nonton lihat badut.
Terus ada Omacan sama Opacan juga loh.
Semoga hari ini aku bisa dapat jawaban dari Karina.
Apa benar Andin dan Nino pernah menjadi suami istri di masa lalu?
harusnya siap sini saja
kepadamu berima kasih